Ya, keputusannya di Kaesang ya untuk maju atau tidaknya ya.
Tanyakan aja, tanyakan ke teman-teman PSI.
Kita jemput ke bandara dulu ya Pak Ma'ruf Amin ya.
Ada terbuka luas untuk semua ya.
Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.